Selain mantan Sekretaris MA Nur Hadi, mantan caleg PDIP Harun Masiku juga merupakan tersangka KPK.
Buronan yang cukup disorot publik pada era kepemimpinan KPK di bawah komando Firli Bahuri.
Baik Nurhadi maupun Harun Masiku dinilai sejumlah pihak merupakan sosok strategis, kunci pengungkap informasi dalam perkara masing-masing.
Bila Nur Hadi sudah dapat ditangkap, lalu apa kabar pencarian Harun Masiku? Saya pikir belum ada kendala ya, tapi memang belum ditemukan ya. Ya itu kami belum bisa menentukan apakah masih hidup atau tidak. Nyari orang tuh gak gampang memang ya. Itu sama dengan
Tersangka pada 9 Januari 2020 lalu, hingga saat ini KPK belum juga berhasil menangkap mantan caleg PDIP tersebut.
Keberadaan Harun Masiku pun masih menjadi tanda tanya besar.
Harun yang sempat rekam kamera pemantau Bandara Soekarno-Hatta diketahui berada di Indonesia pada 7 Januari 2020.
Atau satu hari sebelum OTT KPK yang justru gagal menjerat Harun Masiku.
Belakangan sempat beredar bahwa mantan
Caleg PDIP itu telah meninggal dunia.
Namun ini ditepis KPK.
Enggan menyebutkan detail lokasi pencarian, KPK mengklaim masih terus memburu Harun Masiku.
Dalam kasus ini, KPK menduga Harun Masiku menyuap mantan Komisioner Komisi Pemilihan Umum Wahyu Setiawan.
Senilai 600 juta rupiah guna memuluskan langkah Harun mendapatkan kursi DPR RI melalui mekanisme pergantian antar waktu.
Uang diduga diberikan melalui perantara, yakni mantan anggota Bawaslu yang juga merupakan orang kepercayaan Wahyu Setiawan.
Agustiani Tio Fridelina, dan pihak swasta yang juga kader PDIP, Saiful.
Pada akhir Mei lalu, dalam vonis 1 tahun 8 bulan pidana penjara,
Yang telah dijatuhkan Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta kepada Saiful?
Nama Harun Masiku pun kembali disebut bersama-sama dengan Saiful sebagai pemberi suap dalam perkara ini.
Pak Harun juga, Pak? Semua dari Pak Harun.
Sampai dengan saat ini KPK tetap masih berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Guna melakukan pencarian terhadap keberadaan dari tersangka HAR tersebut.
Lamanya waktu yang dibutuhkan KPK mencari seorang Harun Masiku.
Membuat Indonesia Corruption Watch menuding KPK sedari awal tidak berniat mencari mantan caleg PDIP tersebut. Ada duduk bersama Sehingga orang-orang yang
Padahal, menurut ICW, Harun Masiku merupakan sosok strategis yang dapat mengungkap dugaan keterlibatan aktor lain.
Hingga memperjelas asal uang suap yang diberikan.
Yang mana kalau KPK serius, sebenarnya KPK mempunyai sumber daya manusia yang kompeten.
KPK mempunyai perangkat pencarian.
Yang sebenarnya dalam kurang dari satu bulan harusnya KPK bisa menangkap dia.
Tapi sudah lebih dari 100 hari.
Guna mendalami kasus ini, sejumlah saksi pun sempat dihadirkan KPK.
Mulai dari Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristianto,
Hingga Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman.
Keduanya dimintai keterangan baik dalam penyidikan hingga persidangan.